Saat ini skuter listrik marak digunakan oleh warga ibu kota di jalan-jalan protokol Jakarta.
Sayangnya tidak sedikit pengguna skuter listrik yang menggunakan jembatan penyeberangan orang sehingga merusak lantai JPO.
Seperti JPO di depan Polda Metro Jaya dan JPO Bundaran Senayan.
Terlihat bekas ban skuter listrik di lantai JPO.
Dari beberapa foto yang beredar, lantai JPO juga retak hingga berlubang.
Kerusakan itu telah diperbaiki oleh petugas.
Tanda dilarang melintas bagi pengguna skuter telah dipasang di JPO.
Bahkan petugas Satpol PP juga ditugaskan di JPO untuk melarang pengguna skuter untuk melintas.
Sayangnya masih ada saja pengguna skuter listrik yang nekat akan melintasi JPO.
Namun berhasil dihalangi oleh petugas Satpol PP yang bertugas.
Awalnya sebelum ada larangan. Oke. Sebelum ada larangan kita belum berani.
Tapi setelah lihat situasi terus.
Dari Pemprov juga udah melarang, udah dibuatin larangannya.
Sekarang udah.
Awalnya masih ada toleransi didorong ya, Bang.
Awalnya toleransi, silakan didorong.
Nah, sekarang udah nggak boleh lagi.
Sekarang udah nggak boleh lagi.
Kenapa tuh, Bang?
Salah satu pengguna JPO merasa terganggu dengan kerap dilaluinya JPO oleh pengguna skuter listrik.
Kalau misalnya lagi rame ya mungkin bakalan terganggu. Cuman
Lagi sepi, nggak apa-apa. Cuman.
Ya itu resikonya ya bakalan rusak.
Merasa terganggu ya?
Tak hanya melintasi JPO, para pengguna skuter listrik juga terekam CCTV duduk dan berbaring di lantai JPO.
Budi Tanjung, Jakarta.